Menjelang Idul Adha, warga suku Osing di Banyuwangi mempunyai tradisi unik untuk menyambut bulan haji atau Zulhijjah.
Warga menggelar tradisi mepe kasur atau jemur kasur.
Uniknya, dalam tradisi ini, kasur yang dijemur memiliki warna dan ukuran yang sama.
Semua warnanya sama, yakni hitam dan merah.
Warga sempat menamakan kasur tersebut adalah kasur gembil.
Selain berwarna seragam, merah hitam, ukurannya pun sama, yaitu 1,5 x 2 meter.
Bagi warga setempat, kasur gembil mempunyai makna tersendiri, warna hitam berarti langgeng, sedangkan warna merah berarti berani.
Di samping itu ada pesan moral di baliknya, yakni setiap keluarga di desa.
Agar selalu berani.
Bertanggung jawab, serta langgeng dalam membina rumah tangga.
Tradisi menjemur kasur yang sudah ada sejak zaman nenek moyang ini.
Juga dimaksudkan untuk membersihkan kasur setelah selama setahun dipakai.
Serta untuk menghormati datangnya bulan haji atau bulan Zulhijjah.
Sebagai bulan yang baik untuk memulai bahtera rumah tangga.
Merah hitam, artinya berani itu kalau menuju rumah tangga.
Itu harus berani menanggung segala risiko.
Dalam rumah tangga. Dalam rumah tangga itu memang banyak risiko dan tantangan.
Jadi dengan harapan orang tua harus jangan sampai gagal.
Selama menunggu waktu menjemur, yaitu mulai dari pukul 8 pagi hingga 5 sore.
Biasanya sejumlah warga akan memainkan kesenian khas setempat.
Dan menjual sejumlah jajanan khas suku Osing.
Hasim Wahid, Banyuwangi.